Kamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Senang sekali saya Ari Ginanjar dapat bertemu dalam program Kultum Ramadan.
Bencana alam kerap menimpa Indonesia.
April lalu, longsor yang merenggut puluhan korban jiwa terjadi di Desa Banaran, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur.
Orang penduduk desa hilang dan akhirnya hanya 3 orang yang ditemukan.
Sementara di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah juga terjadi banjir bandang.
Orang meninggal, 3 terluka.
Bencana ini akibat alam rusak oleh ulah manusia.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Ta'mal absor, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Artinya, tidakkah engkau berjalan di muka bumi?
Bukankah engkau punya telinga, dengan itu kau mendengar?
Bukankah engkau punya mata, dengan itu kau melihat?
Sungguh bukan mata yang buta, hati di dalam dada.
Ayat ini adalah peringatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agar kita bukan hanya mempergunakan mata, mempergunakan telinga, tapi mempergunakan hati.
Ingat, di dalam surat Ar-Rahman dijelaskan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan alam.
Allah yang menciptakan alam semesta penuh dengan keseimbangan.
Dan peringatan dari Allah adalah jangan engkau kurangi keseimbangan.
Keseimbangan itu bukan hanya keseimbangan ketika kita berdagang.
Lalu membuat.
Timbangan untuk mengukur keadilan.
Tetapi keseimbangan juga adalah keseimbangan.
Untuk menjaga alam semesta.
Agar senantiasa patuh, taat pada ketentuan yang telah Allah gariskan.
Allah adalah Al-Wakil yang maha bertanggung jawab.
Sekaligus maha memelihara.
Akan tetapi untuk urusan bumi.
Allah telah mengamanahkan ini.
Kepada manusia untuk memelihara bumi.
Amanah ini pernah diajarkan kepada langit, kepada bumi, kepada gunung.
Tapi menolak dan manusia diminta untuk memelihara.
Keseimbangan alam adalah Allah yang ciptakan.
Tapi Allah mengatakan, jangan kau kurangi keseimbangan.
Karena itu keseimbangan alam ini haruslah dijaga dengan penuh perhitungan.
Hasib adalah maha berhitung.
Kalau kita ingin mempergunakan atau mendayagunakan alam menebang hutan.
Tolong pikirkan bagaimana dengan erosinya.
Kalau kita ingin membabat hutan.
Perhitungkan bagaimana untuk menumbuhkannya.
Kalau kita ingin menambang segala yang ada di alam yang sudah Allah sediakan.
Pikirkan bagaimana generasi atau keturunan kita.
Kadang kita hanya berhitung jangka pendek.
Tidak berhitung jangka menengah atau tidak berhitung jangka panjang.
Oleh karena itu, kita sebagai hamba Allah dari Allah Al-Wakil.
Hamba dari Allah Al-Hasib.
Adalah penanggung jawab tata kelola bumi.
Penanggung jawab bumi yang tempat kita tinggali ini.

Memperhitungkan yang merupakan fitrah perintah dari Allah Al-Hasib.
Mungkin pemirsa, karena kita penuh dengan terbawa oleh nafsu dunia.
Hingga kita babat hutan untuk kepentingan hari ini.
Kita buka hutan tanpa mempertimbangkan erosi.
Akibatnya terjadi adalah sesuatu yang menimpa kita.
Tanah longsor, banjir yang menerpa.
Kita semuanya.
Peringatan dari Allah telah kita lupakan.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Buang nafsu jangka pendek kita.
Biarkanlah keinginan kita memelihara hidup di hati kita.
Mari kita berdoa.

allahumma ya allah ya hasib
Engkau yang maha bertanggung jawab.
Allahumma ya Allah ya Hasib.
Engkau yang maha memperhitungkan.
Di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Berikan kami rasa tanggung jawab.
Pemimpin kami, masyarakat kami.
Agar mampu bertanggung jawab.
Menjaga bumi dan segala isinya.
Allahumma ya Allah.
Cerdaskanlah otak kami.
Cerdaskan pikiran kami.
Menghitung dengan sebaik-baiknya.
Demi untuk menjaga keseimbangan alam.
Allahumma ya Allah.
Peristiwa tanah longsor.
Banjir yang melanda kami.
Sekaligus anak cucu kami.
Agar mampu diberi amanah.
Menjaga bumi dan isinya.
Tuntun hati, pikiran, dan perbuatan kami.
Amin, amin, ya rabbal alamin.
Kemuliaan Ramadan, kemuliaan Ramadan.